Sementara itu, Kepolisian Resor Jakarta Utara berhasil menangkap puluhan pemalak yang beraksi di Jakarta Utara.
Dalam beraksi, para pemalak tidak segan-segan untuk menggunakan senjata tajam.
Pemalak terjaring operasi Sikat Jaya Polres Jakarta Utara pada Minggu sore 20 Mei.
Di antaranya ditahan petugas lantaran memalak dengan senjata tajam.
Adapun 70 orang lainnya diserahkan ke Dinas Sosial untuk dilakukan pembinaan.
Terutama pada saat supir-supir kontainer sedang beroperasi, sering dilakukan penghadangan dan dimintai beberapa jumlah uang.
Sebelumnya, aksi kejahatan jalanan marak terjadi di Jalan RE Martadinata, Pademangan, Jakarta Utara.
Sejumlah pelaku nekat menghadang truk.

Para pemalak bahkan tidak segan-segan melukai korban bila permintaan mereka tidak dipenuhi.
Untuk mencegah kejadian serupa, Polres Jakarta Utara membuat tim gabungan Satuan Tugas Anti Pungli yang terdiri atas berbagai satgas polisi.
Gunawan Sugro, Jakarta.